Adalah wayang potehi gagrak baru atau bentuk baru yang dipamerkan Museum Gubuk Wayang Mojokerto.
Di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya, Jawa Timur.
Wayang potehi ini menggabungkan wayang potehi tradisi yang ada di Klenteng.
Dengan akulturasi seni budaya di Indonesia.
Sayangnya teater wayang Potehi Gagrak baru ini tidak dipertunjukkan atau dimainkan.
Tapi untuk memberi gambaran kepada Anda, wayang ini dibuat secara akulturatif.
Dengan mencampurkan berbagai elemen agar bisa diterima penonton segala etnis.
Misalnya memadukan gerak dan musik Cina, Jawa, Bali, dan Sunda.
Kesenian dan kebudayaan Tionghoa lainnya yang juga bisa disaksikan adalah 12 shio lengkap dengan sifat dan kecocokannya.
Ada pula.
Kek Sai, salah satu bentuk seni budaya Tiongkok yang diciptakan atas perpaduan dari barongsai dan kilin,
Pada 1960 oleh masyarakat Kota Semarang.
Ciri khas Keksai ada pada bagian kepala yang tidak terdapat bulu seperti barongsai.
Kemudian memiliki jenggot dan mulut seperti mulut singa, serta pipinya yang seperti pipi naga.
Karena yang pertama itu sangat sudah dikenal ya di masyarakat dan juga bentuk dari wayang.
Sendiri lebih menarik untuk anak-anak.
Karena pengunjung di sana kan pasti juga membawa anak-anak.
Jadi kita ingin sekali bahwa pengunjung yang datang ke TP6
Selain untuk mengenali wayang Potehi dan juga Keksa, juga tertarik dengan show-show yang ada di sana.
Apalagi tahun ini kan juga Imlek tentunya berkaitan dengan shio juga.
Pengunjung yang terkesan dengan kesenian dan kebudayaan Tionghoa.
Memanfaatkan momen Imlek dengan menyaksikan pameran ini.
Ini mumpung momennya lagi Imlek kan, jadi.
Memanfaatkan kesempatan momen itu.
Kenapa suka budaya-budaya Tionghoa?
Karena saya sebenarnya ada keturunan Tionghoanya, tapi mungkin udah nenek moyang.
Terus kenapa kok suka, Mas? Karena unik atau karena? Ya.
Karena harus dilestarikan, karena kita harus melestarikan budaya kita yang lama.
Pameran wayang potehi ini digelar selama satu bulan mulai 17 Januari hingga 17 Februari 2023. Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.